Biar saja ku tak sehebat matahari.
Tapi selalu ku coba tuh menghangatkanmu.
Biar saja ku tak setegar batu karang.
Tapi selalu ku coba tuh melindungimu.
Biar saja ku tak seharum bunga mawar.
Tapi selalu ku coba untuk mengharumkanmu.
Biar saja ku tak seelok langit sore.
Tapi selalu ku coba tuh mengindahkanmu.
Ku pertahankan kau demi kehormatan bangsa.
Ku pertahankan kau demi tumpah darah.
Merah putih teruslah kau berkibar.
Di ujung tiang tertinggi di Indonesiaku ini.
Merah putih teruslah kau berkibar.
Di ujung tiang tertinggi di Indonesiaku ini.
Merah putih teruslah kau berkibar.
merah putih teruslah kau berkibar
Ku akan selalu menjagamu.

tapi selalu ku coba ku mengharumkanmu
Biar saja ku tak seelok langit sore, tapi selalu ku coba untuk mengindahkanmu.
Ku pertahankan kau demi kehormatan bangsa. Ku pertahankan kau demi tumpah darah semua pahlawan-pahlawanku.
Merah putih teruslah kau berkibar di ujung tiang tertinggi di Indonesiaku ini.
Merah putih teruslah kau berkibar di ujung tiang tertinggi di Indonesiaku ini.
Merah putih teruslah kau berkibar.
Ku akan selalu menjagamu.
Ku akan selalu menjagamu. Luar biasa.